Sementara itu, Kepolisian Daerah Lampung belum berhasil mengungkap kasus pembunuhan dan mutilasi anggota DPRD Kota Bandar Lampung, M. Pansor.
Polisi masih terus mendalami sejumlah petunjuk dari kasus ini dengan membentuk dua tim khusus.
Kepolisian daerah Lampung masih melakukan penyelidikan terhadap kasus pembunuhan terhadap anggota DPRD Kota Bandar Lampung, M. Pansor.
Setelah hasil tes DNA menyatakan jenazah korban mutilasi di Oku Timur, Sumatera Selatan adalah M. Pansor.
Polda Lampung membentuk dua tim untuk mengusut kasus ini.
Polisi juga telah memeriksa sejumlah saksi yang merupakan keluarga dan teman korban.
Dari hasil penyelidikan, Polda Lampung telah menemukan telepon seluler korban.
Namun mobil yang dikendarai korban saat meninggalkan rumah belum berhasil ditemukan.
Untuk mempercepat pengungkapan kasus ini, Polda Lampung juga bekerja.
Sama dengan Polda Sumatera Selatan dan Mabes Polri.
Hingga Selasa siang, rumah almarhum M. Pansor di Jalan Yudhistira, Kelurahan Sawah Lama, Kota Bandar Lampung masih sepi.
Menurut Ketua RT setempat, pihak keluarga belum melakukan koordinasi terkait pemulangan jenazah korban.
Ya mungkin kalau ada pengajian di musola, ya mungkin kami minta tolong.
Keikhlasannya untuk bisa mengirimkan doa untuk Pak Haji.
Jenazah korban sendiri hingga kini masih berada di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumatera Selatan.